Pok, ini jeruk nipisnya udah ada.
Tadi minta dari tetangga.
Sekarang kecapnya mana?
Oh, iya, bentar.
Ya, Tis, kecapnya abis.
Gue pikir tadi masih ada.
Terus gimana dong, Pok?
Masih lama kagak pulangnya?
Kayaknya masih sih, Mak.
Yaudah gue masuk deh.
Bang, maaf ya.
Saya baru keluar.
Baru ada koinan.
Mayan buat kerokan.
Aja situ aja yang kerokan.
Aduh, ih nakal.
Lu kan udah tinggal di rumah baru nih.
Rumah kontrakan, Mak.
Iya, lo kan udah tinggal di rumah kontrakan lu yang baru nih.
Kontrakan Babe, Mak.
Iya, lu kan udah tinggal di rumah kontrakan baru.
Baru seminggu, Mak.
Emak kapan kelar ngomongnya kalau begitu terus?
Maksud emak, lo adain deh syukuran biar berkah.
Ya, Tati gak bisa nentuin, Mak.
Harus bilang dulu sama Bang Ojak.
Nanti jadinya bukan ngebilangin malah ngomelin.
Lain.
Batuk lu belum sembuh sembuh.
Iya. Jangan cuman iya, obatin.
Pakai jeruk nipis, campur kecap, lu aduk aduk aduk aduk, lu minum.
Saya udah tahu.
Kalau udah tahu lakuin.
Nanti setelah yang satu ini.
Bang, ojek bang. Ada.
gue aja yang narik lo istirahatkan aku ya
Biar lo kagak repot, nanti suruh aja orang yang masak ya.
Kalau semua urusan syukuran udah selesai.
Mak pengennya lu punya rumah sendiri, kagak ngontrak mulu.
Suruh laki lo beli rumah.
Tapi kan beli rumah nggak kayak beli nasi uduk, Mak.
Butuh uang yang banyak.
Ya suruh laki lu cari duit yang banyak.
Iya, Mak, tapi kan.
Nyari duit yang banyak bukan kayak bikin nasi uduk.
Butuh usaha yang banyak.
Lu ditanya malah batuk.
Batuk di sini, sono sono sono.
Nyebar virus lu banyak makanan nih.
Saya mau minta jeruk nipis sama kecap.
Buat obat batuk.
Kalau kecap ada, jeruk nipis kagak ada.
Saya butuhnya jeruk nipis sama kecap.
Ya udah, minum aja kecapnya dulu. Jeruk nipisnya ntar.
Kalau bisa syukurannya besok.
Jadi emak bisa ngomong sama ibu-ibu pengajian sekarang.
Emang ibu-ibu pengajiannya ada berapa, Mak?
Ya 100 orang ada kali.
Mak, kalau 100 orang duduknya gimana?
Ya duduk biasa bersila.
Maksud Tati kalau 100 orang nanti duduknya empat-empatan dong.
Ya udah, serah lo deh, 50 50.
Gua nanya jawab pakai batuk.
Buruan minum obat, pakai jeruk nipis.
Sama kecap kan?
Kalau udah tahu, lakuin.
Ntar nular ke gua.
Makasih banyak nasihatnya.
Nih lu batukin tiang.
Gue mau ngambil penumpang dulu.
Kayak ngimpi kejatuhan duren dah gua ketemu lo di sini.
Rumah anak saya.
Emang anak lu udah punya rumah?
Lah itu yang ditempatin sama anak mantu saya.
Lah, itu kan rumah gua.
Ya tapi kan dikontrakin sama anak saya.
Gue yang salah tanggap.
Mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar besarnya.
Rumah kudu diselamatin.
Pok, ini jeruk nipisnya udah ada.
Tadi minta dari tetangga.
Sekarang kecapnya mana?
Gue pikir tadi masih ada.
Terus gimana dong, Pok?
Ya udah, jeruk nipisnya aja lu minum dulu.
Ya.
aduh di mana aja aku
Ada goceng.
Mak, mau ke pengajian?
Ojak anterin yuk.
Usah dong.
Mendingan lo temuin tuh bini lo.
Tadi gue udah ngomong sama bini lo.

Bentar, HP saya bunyi.
Pur, di pangkalan ada Tisna.
Apaan sih?
Gangguin aja orang gue lagi teleponan sama gebetan gue juga.
Tadi abang ketemu emak lo.
Katanya suruh nemuin lu.
Iya, tadi mah kemari nyuruh kita ngadain syukuran rumah ini.
Ya, nyuruh doang.
Uang kagak modalin.
Kalau emak ngemodalin, nanti sindiran emak makin pedes ke abang.
Emang disuruh kapan syukurannya?
Kata emak besok.
Kenapa mesti besok?
Kalau bulan depan keburu kelupaan.
Semoga aja hambamu yang bernama Rojak bin Kasan mendapat duit yang banyak.
Amin.
kok lo juga tahu nama abang
emang aku tahu
Bang.
Rumah.
Ojek ya, Bang?
Ayo. Anterin ke RT 27 ya, Bang. Ayo, ayo, ayo. Aku mau
Di depan, biasanya di belakang.
Ah, mau di depan.
bapak ikut juga
Ada apa, Be?
Gue sebagai orang tua cuma mau nyampein malu.
Lu kan nempatin rumah baru nih.
Sebaiknya lo bikin syukuran dah.
Babe telat.
Jadi lu udah syukuran?
Gua kan yang punya rumah.
Siapa yang udah syukuran?
Tadi lu bilang telat.
Maksud Tati, Babe telat ngomongnya.
Ngomong kalau nyuruh syukuran.
Tadi emak udah duluan ngomong.